Foto sejumlah anggota polisi bersama para petinggi korporasi sawit di Riau yang beredar baru-baru ini.
Tidak terkait dengan terbitnya surat perintah penghentian penyidikan atau SP3.
Kasus kebakaran hutan dan lahan di Riau.
Menurut Kepala Polri Jenderal Tito Karnavian,
Pertemuan seperti yang terlihat dalam foto tersebut tidak disengaja.
Kapolri memastikan hanya ada satu pengusaha sawit dalam pertemuan tersebut.
Pengusaha itu juga bukan berasal dari korporasi yang kasusnya mendapatkan SP3.
Hal itu dikatakan Kapolri usai rapat kerja dengan Komisi 3 DPR RI Senin petang.
Tim dari Mabes Polri yang datang ke sana untuk melakukan pengecekan dan pemeriksaan kasus keributan yang ada di Meranti. Apa kesalahan-kesalahan internal yang ada di polisi, Kepulauan Riau, dan lain-lain. Makanya yang dipanggil adalah Dirkrimum.
Dirkrim Um dipanggil, setelah itu ada Dirkrimsus juga yang membantu penanganan TKP juga dipanggil.
Dan kebetulan satu angkatan dengan Kapolresta Pekanbaru. Ngajak foto.
Ya sudah difoto selesai.
Nah, dari yang ngajak foto itu tidak ada yang terkait dengan 15 SP3 itu.
Yang ada satu orang pemilik.
Perkebunan sawit satu orang saja dari beberapa.
Dan 18 pengaduan Sementara itu sejumlah anggota Komisi 3 DPR RI mengkritik langkah kepolisian RI.
Menerbitkan surat perintah penghentian penyidikan terhadap perusahaan.
Yang diduga terlibat dalam kasus kebakaran hutan dan lahan di Riau.
DPR juga mempertanyakan keterangan sejumlah saksi ahli yang menjadi dasar terbitnya SP.
Tak hanya soal penghentian penyidikan kasus kebakaran hutan.
Sejumlah anggota Komisi Hukum DPR juga mempertanyakan soal beredarnya foto.
Sejumlah petinggi kepolisian yang diduga sedang berkumpul bersama pengusaha kelapa sawit di Riau. Bukan mudah, Pak. Kebakaran lahan dan hutan tahun kemarin itu bukan mudah, Pak. Sangat parah. Jutaan orang tidak bisa menjalankan aktivitas, tidak bisa sekolah, bisa tidak keluar, mengisap racun dan asap.
Cukup besar sekali.
Tapi di ujung hari kita dikagetkan keluarnya SP3 untuk 15 perusahaan dari Polda Riau.
Pertanyaannya, apa sih yang terjadi di republik ini?
Akhirnya banyak masyarakat mempertanyakan persoalan ini.
Bisa jadi kepolisian menyatakan bahwa kurangnya alat bukti.